Kecurigaan saya sudah tertuju pada kamu.
Kamu sudah merencanakan ini sejak lama.
Kamu bisa terkena dua pasal.
Pasal pembunuhan dan penculikan berencana.
Cuy teh gak tahu apa-apa.
Bantahan klasik seperti itu.
Ceu Ida gak usah masuk ya.
Oce pulang aja dulu ya, Min.
Kalau gitu hati-hati, Ce.
Ini Mimin, Mak.
Kamu tahu Dedeh di mana?
Mimin gak tahu, Ce.
Makin parah dia.
Mimin beneran gak tahu, Mak.
Mimin tahu Dede kabur juga dari Maeros.
Kira-kira kamu tahu nggak temennya Dedeh itu siapa aja?
Yang Mimin tahu sih cuma cucu, Cek.
Silakan.
Dokter. Ayo, Kang. Assalamualaikum.
Ini dokter dari Cidahu.
Maeros dari tadi.
Sadar-sadar.
Tenang ya, Bu.
Biar saya.
Periksa dulu.
Tolong.
mamin mau tahu
Ke dalam kamar.
ini dokter dari cidahu

penang ya bu
Kok kamu ke sini bisa bawa dokter?
Terus cucunya mana sekarang?
Cucunya pergi, Ce.
Katanya ada urusan.
Kecurigaan.
Saya sudah tertuju pada kamu.
Kamu sudah merencanakan ini sejak lama.
Kamu bisa terkena dua pasal.
Pasal pembunuhan dan penculikan berencana.
Cuy teh gak tahu apa-apa, sumpah.
Bantahan klasik seperti itu.
Mana ada penjahat mau ngaku.
Tapi saya akan menemukan buktinya.
Jangan menyanggah ucapan saya.
Kamu pasti bersekongkol sama Mimin.
Mau melenyapkan Maeros.
Dan mengambil semua hartanya.
Tidak ada kasus yang tidak pernah saya pecahkan.
Lebih baik kamu mengaku duluan.
Omongan Pak Kamtip mah gak usah didengerin.
Nanti teh kamu pusing.
Nanti teh kamu stres.
Kamu teh duduk aja dulu di situ.
Yang tadi teh nggak usah dipikirin.
Kasian Pak Ustadz, Kum.
Si Kemet itu teh sekarang lagi pusing sama Dede.
Pak Ustadz Kemet.
Pak Ustadz itu kan orang tua kita.
Kita harus bantu.
Tapi mau bantu gimana, Kum?
Alah, ngapain sih mikirin Pak Kemet?
Nanti juga urusannya selesai sendiri.
Dia kan juga sering tuh bikin pusing orang lain.
Kamu orang tua lagi susah kamu ngomong begitu.
Kita tolongin Pak Ustadz yuk.
Kita berangkat yuk.
kom mau ke mana

Aduh, ngapain sih ke sana lagi ah?
ya bantu dia
udah udah padut
Ah, nggak usah pegang-pegang.
Ntar masih kotor lagi.
dari aja nyalain dulu
Ceng, saya ikut kamu aja ya, Ceng.
Kok sendal kamu taruh di sini masukin?
gimana pak cik
Maaf, saya lupa atuh, Kum.
Kita teh harus yakin.
Bahwa tidak ada satu masalah pun.
Yang diberikan Allah.
Yang tidak bisa kita selesaikan.
Bahwa Allah memberikan masalah.
Jadi saya yakin.
Saya bisa menyelesaikan masalah ini.
Kalau begitu sekarang teh Pak Ustadz mau ke mana?
Saya mau cari-cari angin.
Kasihan Pak Ustadz.
Pak Ustadz lagi nggak mau ditemenin, Doi.
Dia lagi butuh waktu untuk dirinya sendiri.
Tapi Maeros nggak apa-apa kan, Dok?
Nggak apa-apa, Bu.
Hanya perlu istirahat saja.
Kalau begitu saya pamit dulu ya.
Terima kasih, dokter.
Kalau keadaannya masih kayak begini, siapa yang mau nungguin Mak Eros?
Dede itu harus pulang hari ini juga.
Kalau sampai saya nggak pulang 2 hari saja.
Edward bisa punya ibu tiri.
Biar Mimin saja yang ngurusin Maeros.